Yang saya lakukan ini adalah.
Sebagai apa ya, seorang muslim.
Yang dititipi ilmu walaupun cuma satu ayat.
Satu huruf pun oleh Nabi diperintahkan untuk.
Menyampaikan balighu anni walau ayah.
Walaupun satu ayat suruh menyampaikan.
Seandainya kok ada salah, kekurangan.
Semoga Allah memaafkan.
apakah ini itukah ketitup buka
hanya tiba hari dosa
Madrasah Diniyah Bausan Kidul.
Inilah bagian dari hidup Soiran.
Baginya tak ada hari tanpa mengajar dan membagi ilmu agama kepada anak-anak serta sejumlah ibu rumah tangga di desanya.
Dengan tulisan Arab yang tampaknya telah sangat dikuasainya, Soiran menuangkan kalimat demi kalimat.
Setiap lekuk huruf dan harokatnya yang tertulis dengan benar, ia bacakan dengan fasih di hadapan sekitar 60 muridnya.
Begitulah aktivitas Soiran, penyandang tunanetra, yang telah hampir 9 tahun mendedikasikan diri di dunia pendidikan.
Di Desa Bausan Kidul, Kecamatan Ngrayun, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur.
Memberi manfaat bagi banyak orang, itulah cita-cita Soiran.
5 hari dalam sepekan, ia mengajar anak-anak di madrasah diniyah yang dibangunnya.
Madrasah Diniyah adalah tempat anak-anak menimba ilmu agama di luar pendidikan formal.
Di sekolah ini, Soiran mengabdikan diri, menanamkan ilmu agama dan budi pekerti tanpa memungut biaya sepeser pun.
Di Madrasah Diniyah seluas sekitar 3,5 kali 10 meter ini, Soiran mengajar sekitar 60 anak-anak dari Desa Plaosan Kidul dan Desa Plaosan Lor.
Dan pada hari-hari tertentu juga mengajar ibu-ibu dari desa ini.
Mas, saya tadi sudah dari jauh itu mendengar suara mengaji.
Ini anak-anak ini mengaji apa tadi?
Oh ya, ngaji Al-Quran, Mbak, bersama-sama.
Begitu. Ini ada 60 anak ya kalau tidak salah. Ya, 60.

Mereka ngaji hanya ngaji saja atau ada pelajaran yang diajarkan?
Yang pokok itu agar anak-anak itu bisa baca Al-Quran.
Dari nol sampai bisa baca Quran itu.
Selain itu juga ada pelajaran seperti tajwid, ada pelajaran akhlak, ada pelajaran akidah, ada pelajaran bahasa Arab.
Ya, banyak sebenarnya, Mbak, gitu.
Minimnya akses pendidikan akibat infrastruktur dan lokasi desa yang terpencil membuat ilmu agama yang diperoleh Soiran kecil sangat terbatas.
Dari situlah Soiran bertekad memperdalam ilmu agama dan memberi pendidikan kepada anak-anak di desanya secara gratis.
Pada 2000, meski penglihatannya kabur, Soiran memaksa diri menimba ilmu pendidikan di salah satu pondok pesantren di Ponorogo.
Bahkan demi pengetahuan dan pengalaman baru, ia rela berjalan kaki selama 10 hari mengunjungi berbagai pondok pesantren besar di Jombang hingga Kediri.
Langkah demi langkah Soiran ini terbukti dapat memberi perubahan bagi desanya.
Kalau dulu anak-anak kan banyak sekali yang belum bisa ngaji. Dengan sukarelawannya Pak Soiran ini banyak sekali anak-anak yang ngaji.
Dan benar-benar Pak Soren tulus memberikan ilmu itu untuk anak-anak kami.
Jadi ya di tahun berapa kemarin banyak sekali anak-anak yang belum bisa ngaji.
Dengan dibantunya Pak Soren ini sudah.
Bisa ngaji, baik itu mulai Iqra sampai ke Al-Quran.
Sejak awal 2018, Soiran tak hanya mengajar anak-anak.
2 hari dalam sepekan, ia mengajar sejumlah ibu rumah tangga, penduduk desa Bausan.

Beginilah gaya Soiran saat mentransfer makhrojul huruf pada sekitar 20 ibu rumah tangga yang belajar di madrasah diniyah miliknya.
Tak ragu, dengan keterbatasannya, Soiran dapat membuktikan kelihayannya menulis huruf Arab dan mengajari murid-muridnya tajwid.
Suwarti adalah salah satu murid yang merasakan adanya perubahan besar setelah Soiran mengajar.
Pertama, saya dengar anak kecil itu mengaji, terus saya terharu, terus menangis. Karena dengar anak kecil mengaji itu.
Ya Allah, bagaimana bagi orang tuanya.
Punya anak seperti itu pinternya. Terus saya ingin masuk ke sini.
Pertama saya belum tahu sama sekali huruf Arab itu, sama sekali belum tahu sama sekali, nol prutul itu, Bu, Mbak.
Dan sekarang alhamdulillah saya sudah ramyang-ramyang itu agak bisa, tapi belum lancar.
terus saya sudah ramang ramang itu
Madrasah Sanawiyah dan Aliyah Al-Hikmah Ngerayun merupakan rumah kedua Soiran.
Setiap pukul 6 pagi, ia berjalan kaki menuju Madrasah Sanawiyah dan Aliyah Al-Hikmah Ngrayun.
Menyusuri jalan desa berbatu sejauh 2 km, Soiran menuju sekolah hanya ditemani tongkat penuntun jalan miliknya.
Sesekali ia mendapat tumpangan dari murid-muridnya yang kebetulan berpapasan.
Bahkan untuk memperdalam ilmu pengetahuannya, Soiran mencoba meraih gelar sarjana.
Saya pada waktu itu tahun 2010 ditawari teman di SMS. Ada.

Terus dari Madin, ya, tidak salah dari Madin itu terus.
Saya daftar, ya, yang daftar itu 100 lebih, yang diambil cuma.
Alhamdulillah itu saya diikut itu seleksi, lolos, akhirnya bisa kuliah.
Dalam perjalanan kuliah saya.

4 semester masih sedikit-sedikit bisa ngerjakan.
Yang 1, 2, 3 masih lama-lama sampai 4 semester gitu sudah bisa nulis.
Tidak bisa baca, sudah mulai gelap-gelap gitu.
Sudah teman-teman sudah menuntun saya.
Di ke mana-mana sudah dipegangin teman. Ya.
Akhirnya sempat akan memutuskan, ya, memutuskan kuliah itu.
Teman-teman saya sama datang ke sini.
Ya, memberi semangat saya lagi.
Akhirnya ya bagaimanapun saya tempuh, walaupun kadang ya sambil meneteskan air mata.
Perjalanan sudah gelap itu tetap ya naik angkot saya.
Naik angkot sampai Ponorogo, Setain sana dekat kampus.
Nanti telepon teman dijemput gitu.
Ilmu pengetahuan yang diperoleh dari bangku kuliah itulah yang ia implementasikan pada dunia pendidikan.
Meski mendapat honor sekadarnya, Soiran nyaris tak pernah absen mengajar.
Memang di lembaga kami ini adalah mungkin satu-satu lembaga yang gratis mulai berdiri.
96 sampai sekarang gratis, seragam juga saya kasih gratis, sepatu pun saya kasih gratis.
Sehingga kalau akan menggaji guru.
Itu nampaknya juga berat sekali.
Kadang setiap 3 bulan hanya ada uang ala kadarnya saja untuk pengganti pembeli sabun atau bagaimana.
Beginilah cara Soiran berkomunikasi.
Teknologi ini pula yang membantu seluruh pekerjaan Soiran.
Bahkan dalam keterbatasannya, Soiran kerap membenahi telepon seluler pintar milik teman kerjanya yang mengalami gangguan.
Kalau waktu awal mengajar itu kan masih bisa melihat meskipun tidak begitu cerah. Namun lama-kelamaan mata semakin kabur, semakin kabur, semakin kabur.
Namun Pak Soiran itu memang pandai.
Jadi tidak harus melihat buku sudah hafal.
Jadi Pak Sairan itu kepandaiannya memang saya akui luar biasa.
Apa itu Alfiyah Seribu Nadom itu juga hafal.
Terus kalau urusan seperti elektro, seperti halnya komputer, apalagi HP.
Itu sangat luar biasa, teman-teman itu sampai bingung.
Loh, oh, tidak bisa melihat ada HP yang rusak blank, kok bisa memperbaiki dengan cepatnya.
Sehingga kalau masalah urusan mengajar itu.
Ternyata punya metode dari hafalan-hafalan yang telah dihafalkan selama mondok di Klego.
Sana. Di sini saya sekolah, setelah itu saya mentransferkan ilmu yang saya dapat dari beliau.
Saya berikan ke anak-anak yang ada di Madiun dan juga ada di

Dalam beberapa kesempatan, Soiran pun memimpin sholat berjemaah di masjid yang ia bangun bersama keluarganya.
Mengajar ilmu agama bagi Soiran tak cukup.
Jika tidak dibarengi dengan praktek beribadah yang istiqomah.
Dengan sholat berjemaah yang kerap dikerjakan di tempat pendidikan informalnya tersebut.
Soiran ingin mengajarkan kedisiplinan dan dedikasi.
Salah satu santri atau murid yang telah mempraktikkan nilai-nilai ibadah dan pelajaran agama.
Yang diberikan Soiran adalah Hartanti.
Di Taman Kanak-kanak Muslimat Nahdlatul Ulama.

Hartanti mempraktekkan semua pelajaran yang pernah didapat dari Soiran.
Hartanti merasakan adanya perubahan besar dalam hidupnya.
Dari cara ia mengajar hingga memahami Quran kini menjadi lebih baik.
Perbedaannya banyak sekali, Mbak.
Dulu sebelum saya sekolah di sini.
Saya belum tahu benar makhraj huruf, tajwid, pas sholat.
Itu masih belum benar-benar fasih.
Tapi sekarang setelah sekolah di sini.
Alhamdulillah tentang makhraj itu benar.
Tajwid sedikit-sedikit sudah mengetahui.
Tentang sholat, alhamdulillah sudah benar.
Kalau dulu bacaan panjang pendek itu belum bisa.
Tapi alhamdulillah sekarang sudah bisa.
Kalau saya manfaatnya banyak sekali, Mbak.
Yang pertama saya sendiri.
Terus orang lain di sini.
Saya sekolah setelah itu.
Saya mentransferkan ilmu yang saya dapat dari beliau.
Saya berikan ke anak-anak yang ada di Madin dan juga ada di TK.
Bagi Hartanti, Soiran adalah penerang dalam gelap.
Pada saat banyak warga Bausan yang tak bisa baca tulis Al-Quran,
Soiran hadir membimbing mereka.
Dengan memberi pengetahuan agama yang lebih.
Dalam.
Samsul adalah adik Soiran yang setia mendampingi perjalanan sang kakak.
Cita-cita Soiran mengabdi di bidang pendidikan agama.
Dapat terwujud atas bantuan dan ketulusan Samsul.
Keuangan yang terbatas tak membuat Samsul patah arang.
Dengan keahliannya meracik bumbu penganan cilok.
Samsul pun membuka bisnis kecil-kecilan.
Di saat Mas Soiran mengajar di sekolah,
Adik dari Mas Soiran yakni Mas.
Samsul dan juga dibantu dengan Ibu.
Ini nanti akan dijajakan ke desa sekitar.
Kemudian juga ke sekolah-sekolah.
Sebagai salah satu sumber penghasilan.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Dengan modal Rp500.000, Samsul membuat cilok.
Dari hasil berjual jajanan itu,
Kekurangan biaya kebutuhan hidup sehari-hari keluarga Soiran dapat dipenuhi.

Setiap pagi dibantu ibunya, Samsul memasak cilok di dapur.
Tradisional dengan tungku api berbahan bakar kayu.
Ia pun berhasil menjual hingga 500 butir pentol cilok per hari.
Samsul menjajakan cilok dengan mengendarai sepeda motor.
Di sekolah taman kanak-kanak di Desa Bausan Kidul.
Pelanggan yang rata-rata anak kecil pun sudah menanti jajanan kesukaannya itu.
Lahir dari keluarga kekurangan, Soiran yang bertekad membangun madrasah diniyah.
Sempat membuat ibunya terkejut.
Meski demikian, dengan segala kekurangan, Yatinem mendukung tekad anak pertamanya itu.
Riyen ngoten, Mbak, ngono. Wangsul king pondok.
Ngoten. Kula tak damel anu dhewe, Mbok.
Lah medeni ning ngendi?
Nak nggone lho ora enek ngene. Nggih ten griya mawon.
Riyen enten griya, griya niku tesih gubuk. Griya niku tesih gubuk diulang.
Lare niku nggih kathah, enten 70 60 anu mbok swidak.
Kula nut ngeten griya nggih ruame, dangu-dangu.
Gek ngoten, ya lah mbok tak jegol to ning ndur kono.
Gek nganti lanang dijegal apa kena.
Terpal-terpal ngoten.
Dangu-dangu saya pikiran ki.
Kok dangu-dangu kok rayape kok pan rayap.
Kaya ini, Nak, anu sekolahanmu ke bocah cilik-cilik.
Ben dinten kula sing ngopeni.
Yatinem, Ibunda Soiran,
Adalah satu-satunya perempuan yang menjadi penguat dan penyemangat Soiran.
Ibunda Soiran sangat mendukung cita-cita putranya.
Perjuangan Soiran mensyiarkan ajaran agama Islam di desanya.
Memerlukan berbagai upaya.
Untuk membangun musola.
Ia pun harus menjual satu-satunya alat komunikasi yang sangat dia butuhkan.
Beli materialnya habis. Gitu.
Punya habis saat ya saya jual gitu untuk beli material gitu.
Tapi akhirnya ya apa, saya jual akhirnya beberapa hari ya agak.
Apa malah gak repot.
Akhirnya ya pinjam hutang ke konter dulu.
Berapa hari saya bayar lama sekali ya untuk komunikasi.
Alhamdulillah dengan bantuan HP itu bisa apa ya.
Walaupun saya tidak bisa melihat kan bisa.

Kerja keras Soiran seakan terbayar lunas oleh penghargaan yang diberikan pemerintah.
Penghargaan itu berupa kesempatan beribadah umroh di Tanah Suci.
Meski demikian, Kepala Desa Bausan Kidul mengaku akan mengupayakan pemberian bantuan.
Melalui pengajuan anggaran kepada pemerintah daerah.
Dari hadis Nabi itu ada.
Besok itu kalau kita sudah meninggal dunia yang terputus semua segala amalnya.
Tapi hanya tiga. Satu antara lainnya adalah ilmu yang bermanfaat.
Itu yang menjadi inspirasi saya.
Kabupaten Ponorogo dikenal sebagai Kabupaten Warok.
Budaya reoknya yang kental kerap mengidentikan Ponorogo dengan masyarakatnya yang bertabiat keras.
Namun ternyata kabupaten ini menyimpan begitu banyak potensi kebaikan.
Banyak warga yang tak kenal lelah berbagi dalam keterbatasan.
Di pusat kota Ponorogo ada sosok yang tak kalah menginspirasi.
Yakni Muhammad Nasrullah.
Dalam usianya yang ke-39 tahun,
Nasrullah telah mengabdi sekitar 14 tahun di Panti Asuhan Tunanetra Aisyah, Ponorogo.
Di panti asuhan ini pula ia dibesarkan.
Meski telah lulus sekolah dan mendapat gelar sarjana.
Di salah satu universitas Islam.
Nasrullah memilih tetap mengabdi di panti asuhan tunanetra Aisyah.
Jadi kalau kita hitung sampai hari ini.
Dari 2005 sampai 2000.
Ya cukup luar biasa.
Artinya jasa-jasa beliau salah satunya adalah.
Kita melahirkan beberapa qori dan qoriah.
Yang itu sudah mulai untuk bermanfaat untuk masyarakat.
Di hafalannya juga.
Jadi yang terakhir ini program beliau adalah mendampingi Ayu Fajar Lestari.
Yang notabene dia adalah sudah hafal Al-Quran itu.
Bagaimana hafalannya bisa terus tidak hilang.
Nah, ini tanggung jawab beliau untuk menjaganya.
Beginilah cara Nasrullah mengajar tilawah.
Kepada sekitar 10 anak panti asuhan tunanetra yang berminat.
Baginya, mengajar tilawah merupakan bagian.
Dari upaya membangun rasa percaya diri anak-anak tunanetra di panti asuhan ini.
Meski tak memperoleh imbalan materi.
Nasrullah mengaku mendapat kenikmatan lain dalam berbagi.
Dari hadis Nabi itu ada.
Besok itu kalau kita sudah meninggal dunia yang terputus semua segala amalnya.
Antara lainnya adalah ilmu yang bermanfaat.
Itu yang menjadi inspirasi saya.
Mengamalkan ilmu lama kelamaan tidak habis.
Nanti yang saya rasakan malah makin bertambah.
Sebagaimana Nasrullah dulu.
Anak-anak tunanetra di panti asuhan itu juga mendapat pengetahuan lain.
Seperti olah vokal yang bisa dipraktikan di studio mini.
Dan latihan memainkan alat musik hadrah.
Motivasi Nasrullah menularkan ilmu tilawah kepada murid-muridnya.
Adalah untuk menyentuh rasa dan menggerakkan hati.
Sebagai penyandang tunanetra.
Rasa adalah komponen penting untuk berinteraksi dengan sesama.
Selain itu, ia ingin menyampaikan pesan.
Setiap orang memiliki hak yang sama untuk memperdalam Al-Quran.
Selama 14 tahun mengabdi.
Nasrullah telah berhasil membimbing puluhan anak-anak tunanetra.
Menjadi mahir dalam tilawah.
Tak sedikit muridnya yang mendapat penghargaan tingkat nasional.
Seakan telah memahami kebutuhan satu sama lain.
Nasrullah tak mengalami kesulitan mengajar tilawah kepada murid-muridnya.
Ia mengajarkan bait demi bait pembacaan ayat Al-Quran dengan nada indah.
Tak butuh waktu lama.
Satu surat Al-Quran dengan tilawah dapat dikuasai murid-muridnya.
Dalam waktu kurang
Saya pakai Al-Quran Braille.
Begitu, pakai Al-Quran Braille.
Yang saya ajarkan.
Yang tunanetra juga membawa Al-Quran Braille.
Yang saya ajarkan harus.
Harus bisa membaca Al-Quran Braille.
Kalau belum bisa membaca.
Menggunakan kekuatan menghafal.
Jadi saya membaca.
Terus belum apa diulang lagi.
Dibaca lagi, ditirukan lagi.
Sampai mereka hafal.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Nasrullah mencari nafkah dengan menjadi tukang pijat di panti pijat tunanetra Podo Jodo.
Di sini ia menempati satu ruangan kecil dengan dua tempat pijat.
Bekerja dengan seorang temannya.
Nasrullah membagi waktu masing-masing 8 jam kerja.
Dalam sehari ia dapat mengantongi penghasilan hingga 200 ribu rupiah.

Dengan sesama tanpa.
Mengabaikan kebutuhan hidup anak dan istrinya di desa.
Soiran, dan Muhammad Nasrullah.
Tak mengenal keterbatasan dan kekurangan.
Mereka tanpa henti berbagi dalam keterbatasan.
Di dalam dunia mereka yang gelap, justru keduanya mampu menerangi dan membebaskan sesama dari kebutaan ilmu dan pengetahuan. Akar dan miring. Jadi datar miring. Seperti itu rimbi.